Kita ke informasi selanjutnya, di mana Kementerian Perhubungan Republik Indonesia bersama Polri, Pemprov Jatim, dan juga Pemkot Surabaya bekerjasama.
Mengadakan pembuatan SIM A umum kolektif dengan tarif subsidi.
Kali ini sasarannya adalah pengemudi taksi online dan juga taksi konvensional yang berada di wilayah Surabaya.
Pembuatan SIM A umum dengan tarif subsidi bagi pengemudi taksi online dan taksi konvensional dipusatkan di Kolombo, Surabaya.
Terdaftar ada 200 orang pemohon pembuatan SIM A ini, namun pembuatan SIM A umum kolektif dengan tarif Rp170.000 ini hanya berlaku satu hari saja.
Rencananya siang ini Menteri Perhubungan Republik Indonesia Budi Karya Sumadi akan meninjau ke lokasi sekaligus memberikan sosialisasi kepada pengemudi taksi online.
Dan kini produser lapangan.
Lapangan CNN Indonesia, Ghea Klarissa di Surabaya akan melaporkan.
Ghea, selamat siang. Bagaimana antusiasme pengemudi taksi daring dengan adanya tarif murah pembuatan SIM hari ini?
Ya, selamat siang Anissa. Memang untuk di Kota Surabaya pembuatan SIM A umum atau kolektif ini dipusatkan di Kolombo, Surabaya.
Nah, memang terlihat di sekitar saya atau di belakang saya ini memang tidak ada antrian atau kepadatan.
Karena memang ini ada dua dari daftar yang terdata itu ada 200 orang.
Daftar, di mana terdiri dari 160 taksi online dan pengemudi taksi online dan 40 taksi konvensional.
Dan ini memang 200 orang ini memang kuota yang sudah ditetapkan yang terdaftar dari Dinas Perhubungan Jawa Timur.
Jadi seandainya ada pengemudi online yang baru hari ini akan mendaftarkan atau datang langsung memang sudah ditutup atau tidak bisa.
Jadi memang semuanya sudah tertutup, kuota 200 itu memang sudah terpenuhi.
Dan tadi kegiatan ini atau program pembuatan SIM A ini sudah dibuka.
Sejak pukul 9 pagi, di mana para pemohon sudah langsung mengikuti alur tes yang memang tidak ada perbedaan dengan pemohon pembuat SIM A umum yang pada umumnya.
Yang membedakan adalah besaran biayanya.
Nah, untuk pembuatan SIM A umum atau kolektif yang merupakan program Kementerian Perhubungan Republik Indonesia ini.
Harga yang dipatok adalah Rp170.000, di mana Rp120.000 ini merupakan tarif untuk pembuatan SIM A, sedangkan
Rupiahnya adalah tarif untuk tes simulatornya.
Dan memang kalau kita mau mengkritisi, hanya disediakan kuota.
Sementara kita melihat di kota Surabaya saja ini dari data pengemudi taksi online dari paguyuban taksi online yang tadi sudah sempat berkomunikasi dengan saya.
Itu ada sekitar 22.600 lebih pengendara taksi online di Surabaya.
Artinya kuota ini masih jauh untuk memfasilitasi semua.
Pengendara taksi online untuk melengkapi regulasi dari Kementerian Perhubungan Republik Indonesia ini.
Dan kalau kita melihat juga dari fasilitas penyelenggaraan pembuatan SIM ini memang sangat terbatas.
Hanya ada satu fasilitas, yaitu untuk fasilitas untuk tes prakteknya.
Jadi memang ini harus bergantian seperti itu.
Dan rencananya juga siang ini dari dinas, maksud kami dari Kementerian Perhubungan Republik Indonesia.
Ada Budi Karya Sumadi juga akan langsung melakukan peninjauan ke lokasi.
Ya, Gea, terkait dengan agenda hari ini dan juga tentunya hari-hari selanjutnya begitu.
Apakah dibuka juga untuk pembuatan selain SIM A umum?
Ya, Anissa, memang ini tidak hanya SIM A umum saja.
Tapi untuk tarif subsidi memang dikhususkan untuk SIM A umum.
Khususnya bagi para pengendara taksi online dan juga untuk taksi konvensional.
Namun untuk tarif subsidi ini di Kota Surabaya khususnya hanya
Diberlakukan untuk hari ini saja.
Sementara juga di Kolombo ini memang merupakan tempat pembuatan SIM.
Juga aktivitas berjalan seperti biasa atau normal.
Terima kasih Ghea Klarissa atas laporan langsung Anda.